Udah diantar semua, Pak.
Udah mah nih coklatnya nih.
Tapi Tahu nggak, Mak? Alhamdulillah ya, Pak.
Ada satu berita bagus juga.
Toko Ko Willy pesen berapa box coba?
Lagi, Pak. Yang kemarin aja udah 50, sekarang 20.
Pokoknya hari ini bagus banget.
Aduh, alhamdulillah ya, Pak.

intan mana pak

Lintang, bangun nak, udah jam 6 lewat.
Sayang, sekarang kamu cepetan mandi ya.
Karena hari ini Papa yang antar kamu ke sekolah, oke?
Hah? Kok papa sih?
Iya, kalian Bapak juga mau nganterin kue.
udah sekarang cepet mandi

Kenapa sih itu anak?
Gak tahu, Pak.
Ya ampun, Papa muka kayak kue ditepungin.
Ah, mama juga cemong sama.
Enak tapi masih mentah.
Ih, si papa gimana sih, orang belum dimasak.
Seru dong.
Sini.
Nah, kerja yang rajin ya. Nanti sore Bapak jemput, oke?
Kok papa kamu belakangan ini sering nganterin kamu ke sekolah sih?
Naik sepeda lagi. Emang mobil kamu ke mana?
Ah, udahlah, banyak tanya tau. Kenapa sih dia? Nggak tahu.
Belajar lagi.
Iya.
Pasti mama gue, papa gue marah banget. Ah, gue di penjara, dia di
Datangnya pas sekolah masih rame gini.
Kan aku malu.
Gimana sekolah hari ini, ha?
Kerja di kantor lagi.
Ya nggak tahu, sayang.
Bapak kan lagi berusaha.
Untuk cari kerja lagi.
Kalau dapat ya syukur.
Tapi kalau enggak ya gimana lagi?
Jadi pedagang kue terus dong.
Kamu keberatan kalau papa kamu jadi tukang kue?
Apa pun kerjaan Papa.
Yang nggak penting.
Yang penting itu halal.
Kamu bisa sekolah.
Aja mah.
Aku ke kamar dulu ya.
Aku capek banget nih.
Ganti baju sendiri ya sayang ya.
Diantar semua, Pa.
Nih contohnya nih.
Alhamdulillah. Tapi.
Apa? Tahu nggak, Mak?
Ada satu berita bagus juga.
Toko Ko Willy pesen berapa box coba?
Lagi, Pak. Yang kemarin aja udah 50, sekarang 20.
Pokoknya hari ini bagus banget.
Alhamdulillah ya, Pak.
Moga-moga juga papa cepet dapat kerjaan baru.
Udah ada telepon atau surat panggilan kerja untuk Bapak nggak?
Sabar aja, Pak ya.
Pasti ada kerjaan baru.
Mami nyiapin makan dulu ya, Pak ya.
Opa jadi pedagang kue terus dong. Tuhan, kenapa
Setiap hari Papa bantuin Mama.
Pasti kamu lagi sedih ya?
Papa ke sekolah.
Dia pakai celana pendek.
Naik sepeda lagi.
Harusnya kamu bersyukur.
Sekarang Papa selalu ada di dekat kita.
Yang penting kamu doain aja ya.
Dan Mama juga berharap, sayang.
Semoga kamu bisa mengerti.
Dengan keadaan kita sekarang ya.
Dan menghargai semua usaha papa.
Jangan sedih lagi dong.
Mama rapiin kue dulu ya.
Ini kamu bawa ke sekolah ya, sayang.
Kue bikinan baru loh Mama Papa.
Jadi kamu cobain sama teman-teman kamu.
Siapa tahu teman kamu suka.
Jadi kamu bisa jualan kan di sekolah, sayang?
Jualan kue di sekolah.
Loh.
hah jualan kue di sekolah
Kenapa? Enggak kok, Ma. Enggak.
enggak lah mama gak kenapa napa
Jangan gitu dong, sayang.
Ini sekalian Papa juga mau nganterin kue.
Papa antar ke sekolah yuk.
Enggak, nggak mau, nggak mau.
Lintang bisa berangkat sendiri.
Kan dekat ya. Kenapa sih banget?
Gak mau, gak mau. Pokoknya gak mau.

pokoknya enggak mau

mama dapet bang
Nggak usah deh.
enggak usah deh
Ya gitu dong, Lintang.
Kamu kasih teman-teman kamu isengnya. Yuk.
Apa sih itu anak?
Akhir-akhir ini kelakuannya aneh-aneh aja.
Ya, mungkin saja, Pak.
Dia belum bisa beradaptasi dengan keadaan kita sekarang.
Lama-lama juga bisa, Pak.
Papa pikir dia tuh malu.
Dia tuh malu kalau papanya.
Udah nggak kerja kantoran lagi.
Dia tuh malu.
Kalau diantar ke sekolah naik sepeda.
Sudahlah, Pa.
Jangan terlalu dimasukin hati.
Namanya juga anak kecil.